Bank Indonesia mengajak negara ASEAN lainnya untuk mengembangkan mata uang digital melalui Central Bank Digital Currency (CBDC).
Keberadaan mata uang digital bank sentral seperti yang diusung Indonesia dalam rupiah digital nantinya dapat menjadi referensi bagi aset digital lainnya.
Di sela gelaran Asian Central Bank Deputies Meeting, Bank Indonesia memamerkan telah memprakarsai mata uang digital sejak dari presidensi Indonesia dalam G20.
Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo mengatakan Central Bank Digital Currency harus dikembangkan di kawasan ASEAN karena dapat menjadi solusi dari masalah yang muncul pada penggunaan aset kripto.
Perdagangan aset digital seperti kripto memerlukan referensi satuan hitung dari mata uang digital yang berdaulat.
Indonesia akan mempercepat pengembangan desain rupiah digital di bawah proyek Garuda.
Bank Indonesia sudah merilis dokumen konsultatif tentang pengembangannya.
Rupiah digital akan menjadi mata uang digital resmi yang dikeluarkan pemerintah.
Dan menjadi aset referensi aset digital lainnya.
Dealing with the crypto is, of course, we are.
To speed up the development of central bank digital currency. Because at the end of the day, the private
Digital asset need a reference.
dan di tengah tahun ini kita mulai memperkembangkan desain rupiah digital di bawah proyek garuda